Plafon Aeon Mall BSD Tangerang ambrol pada Rabu sore setelah hujan lebat mengguyur kawasan tersebut.
Akibat kejadian itu 14 orang mengalami luka-luka dan dilarikan ke rumah sakit Eka Hospital.
Plafon yang terbuat dari membran tersebut diduga tak kuat menampung guyuran air hujan.
Reruntuhan plafon menimpa area musikal di halaman Ion Mall.
Akibatnya pintu mal yang terbuat dari kaca hancur berantakan.
Akibat kejadian tersebut, 14 orang yang terdiri dari pengunjung dan juga karyawan mal mengalami luka-luka akibat pecahan kaca dan dirawat di Rumah Sakit Eka Hospital.
Namun 9 orang sudah dapat diperbolehkan pulang.
Atap yang terbuat dari membran, itu lokasinya ada di tempat musikal konser yang ada di Molayon.
Itu diduga tidak kuat untuk menampung air.
Diduga ya, hasil olah TKP kami tadi, dan korban 9 orang sudah kembali ke rumah.
Kemudian yang untuk limanya itu persiapan pulang.